Bakal calon presiden dari PDI Perjuangan, Ganjar Pranowo, menghadiri acara konsolidasi PDI Perjuangan Boyolali pada Kamis siang.
Konsolidasi yang dihadiri seluruh kader PDI Perjuangan Boyolali dilakukan dalam rangka pemenangan Pilpres 2024.
Ganjar menyerukan seluruh kader dan relawan untuk tidak lengah karena PDI Perjuangan harus menang hat-trick dan juga harus memenangkan Pilpres 2024.
Disinggung soal Presiden Jokowi yang ikut cawe-cawe dalam urusan Pilpres, Ganjar tidak mempersoalkan hal tersebut karena Jokowi juga seorang kader partai yang punya hak pilih.
Jokowi kan kader partai juga, pasti dia akan menggunakan hak pilihnya.
Jokowi disebut.
Ganjar sebagai mentor dalam memahami politik dunia internasional.
Saya sudah berbincang dengan Pak Jokowi. Pak Jokowi adalah mentor saya.
Pak Jokowi lah yang memberikan banyak akses kepada saya untuk bisa mengerti, memahami bagaimana politik dunia internasional dan bagaimana sikap Indonesia.
Hari ini beliau tetap memberikan akses-akses itu dan briefing kepada saya.
Sementara itu, 200-an orang yang tergabung dalam Aliansi Masyarakat Sumut untuk Perubahan. Bertempat meminta maju dalam pemilihan
Berunjuk rasa ke kantor DPRD dan Gubernur Sumatera Utara pada Rabu siang.
Dalam pernyataan sikapnya, pengunjuk rasa menolak kriminalisasi dan politisasi hukum menjelang pelaksanaan pemilu 2024. Mahale. Baada
Pengunjuk rasa juga meminta.
Presiden Jokowi tidak cawe-cawe dalam pelaksanaan Pilpres 2024.
Presiden Jokowi diminta netral dan mendorong demokrasi di Indonesia.
Yang pertama di sini adalah kita ingin mendorong Presiden Indonesia ini, Republik Joko Widodo.
Agar tidak cawe-cawe dalam hal menentukan baca pres.
Karena ini sangat tidak fair dan berimbas fatal dengan kedaulatan dan keadilan rakyat nantinya.
Pengunjuk rasa juga mengkritisi polemik.
Sistem pemilu terbuka dan tertutup.
Mereka berharap sistem politik terbuka tetap dijalankan.
Karena dinilai sesuai dengan aspirasi rakyat.
Tim Liputan CNN Indonesia.